Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM Penny Kusumastuti Lukota menyatakan Indonesia akan mendapatkan 10 juta vaksin COVID-19 dari Uni Emirat Arab pada akhir tahun 2020 mendatang.
Pihaknya hingga kini terus berkoordinasi dengan pemerintah Uni Emirat Arab agar mendapatkan data dan informasi untuk mempercepat pemberian vaksin COVID-19 di Indonesia.
Sebagaimana kita ketahui, pada tanggal 21 Agustus sudah ada kesepakatan antara Menteri Luar Negeri Republik Indonesia dan Menteri BUMN yang berkunjung ke Uni Emirat Arab terkait kerjasama pengembangan vaksin COVID-19 ini.
Di mana Uni Emirat Arab berkomitmen menyediakan 10 juta vaksin COVID-19 untuk Indonesia melalui kerjasama melalui G42 Uni Emirat Arab dengan Sinopharm dan Kimia Farma.
Pada akhir tahun 2020 diharapkan 10 juta vaksin. Nah,
Kami sudah melakukan kunjungan langsung ke Uni Emirat Arab untuk khususnya adalah untuk mendapatkan data dan informasi lebih detail sehingga Badan POM dapat lebih efektif dalam memberikan dukungan langkah regulatori untuk mempercepat akses vaksin COVID-19 ini di Indonesia.